Terima kasih Anda masih bersama kami.
Menjelang Idul Fitri, kaum muslimah biasanya menyiapkan mukena baru.
Seiring dengan perkembangan zaman, bahan dan model mukena semakin beragam.
Seperti apa tren mukena tahun ini? Ikuti ulasan Ratih Astriani.
Perlengkapan sholat untuk wanita kini semakin bervariasi.
Tidak hanya warna putih polos, mukena kini ada yang berwarna gelap, berenda, bahkan bermotif.
Di kota Bandung, Jawa Barat ada beberapa pusat penjualan mukena dan busana muslimah.
Salah satunya Pasar Baru Bandung.
Harga mukena bervariasi mulai 60.000 sampai jutaan rupiah.
Rencananya mulai yang sutra, tapi tergantung sih modelnya yang gimana nanti.
Putih. Kalau untuk Lebaran sih lebihnya ke putih.
Tahun ini kalau dibanding sama tahun kemarin kurang, bagusan tahun kemarin.
Kalau yang lagi tren sekarang mukena apa sih?
Jepang, katun Paris, sutra Milo gitu, terus seruti, sipon.
Di Bandung, sebagian besar mukena yang beredar di pasaran berasal dari Tasikmalaya.
Menjelang Idul Fitri, mukena bisa terjual 6 sampai 7 kodi per hari atau antara 120 sampai 140 helai.
Biasanya pedagang membedakan mukena berdasarkan jenis kain. Ini mah katun Jepang, ada yang rayonnya banyak sih.
Nah, ini mukena Renda Milo yang lagi ngetren sekarang.
Selain ini ada banyak sekali pilihan mukena dari bahan-bahan yang juga bermacam-macam.
Ada seruti, ada double high con, ada katun Jepang, katun Paris, atau apa pun yang menjadi selera.
Bisnis mukena di bulan Ramadan memang menarik.
Mukena buatan Ani Rohani dari Cimahi ini misalnya.
Berawal dari kegiatan iseng-iseng untuk mengisi waktu luang, Ani Rohani kini sudah memiliki 30 karyawan.
Mukenanya yang dibanderol Rp185.000 sampai Rp400.000.
Dijual di 28 agen.
Dan 300 reseller di seluruh Indonesia.
Ia juga mengekspor mukena ke Malaysia dan Hong Kong.
Bukan, jadi dititip-titipkan gitu ke toko.
Bahkan saya juga nyewa toko di pasar baru.
Tapi pas perjalanan waktu kita mulai menganalisa.
Ternyata kalau.
Sistem offline itu kurang gitu penjualannya.
Akhirnya kita memutuskan tahun 2010 itu mulai online.
Dan memang terbukti beda jauh penjualannya dengan offline.
Pada prinsipnya semua mukena baik.
Yang terpenting harus dapat menutup aurat sesuai dengan fungsinya.
Yang SAR itu yang seperti apa.
Di Al-Quran juga kan sudah dikatakan bahwa pakaian yang syar'i itu adalah tidak tipis, yang kayak gitu.
Tidak juga mencolok.
Adapun model ataupun jenis kain itu tergantung.
Karena masing-masing tempat kan beda-beda ya.

Kalau misalnya untuk sholat sendiri, untuk perempuan sebetulnya nggak pakai mukena juga nggak apa-apa ya?
Intinya menutup aurat.
Kalaupun tidak pakai mukena nggak apa-apa.
Ya, mukena yang baik harus dapat menutup seluruh tubuh wanita.
Kecuali yang bukan aurat, yaitu muka dan kedua telapak tangan. Ratih Astriani,